Jika Anda mengunjungi Purwokerto, belum afdol rasanya jika tidak menjajal tempe mendoan.
Kali ini saya akan mengajak Anda mencicipi tempe mendoan dengan ukuran jumbo.
Sebelum digoreng, tempe akan dibaluri adonan tepung yang dicampur dengan daun bawang dan penyedap rasa.
Mendoan sendiri memiliki arti setengah matang, maka tak heran jika proses penggorengan tidak membutuhkan waktu yang lama.
Sehingga hidangan ini cocok dijadikan camilan.
Kalau biasanya mendoan ukuran kecil-kecil, standar, tapi di Purwokerto asli mendoannya seukuran ini.
Tuh, gede banget kan? Dua kali dari wajah saya.
Sutoyo ini menjual tempe mendoan dengan ukuran yang variatif, mulai dari ukuran standar hingga ukuran raksasa dengan harga yang berbeda. Harganya masing-masing mendoan jumbo ori 20.500, kalau rawit 22.500, dan bakarnya 24.000 per lembarnya. Pada akhir pekan, toko ini mampu menghabiskan
Menghabiskan 35 sampai 50 lembar tempe mendoan dalam sehari. Setelah icip-icip mendoan jumbo di Purwokerto, orang Indonesia belum kenyang rasanya kalau
Selain menyuguhkan hidangan yang lezat, restoran satu ini akan memanjakan Anda dengan pemandangan sawah yang membentang luas.
Beberapa menu seperti bebek goreng,
Udang sambal bakar.
Dan es dawet menjadi menu andalan di restoran ini.
Bumbu yang meresap berpadu dengan lembutnya daging bebek berusia 3 bulan.
Semakin cocok jika ditemani sambal hijau yang pedas dan gurih.
Selain itu, sambal yang biasanya hanya disajikan di atas wadah biasa.
Di Licip Tepi Sawah, sambal bakar disajikan di atas hot plate.
Bebek di sini empuk banget dan juga gurih, apalagi ditambah dengan sambal hijaunya.
Menikmati hidangan di tepi sawah.
Menjadi hal yang digagas pemilik untuk memberikan pengalaman makan yang berbeda.
Jadi kita ingin agar customer yang nanti datang ke sini, yang makan di sini.
Selain menikmati makanan Indonesia.
Makanan kita yang kita sajikan juga bisa melihat hijaunya pemandangan.
Selain lezatnya makanan, pengunjung juga disuguhkan dengan pemandangan alam.
Naufal Zakwan, Muhammad Wahyudi, Purwokerto, Jawa Tengah.